Dan sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Fritz Edward Siregar, anggota Bawaslu Republik Indonesia. Selamat malam, Bang Frits.
Selamat malam, Bang Frits.
Halo Mas, selamat malam Mas. Selamat malam.
Baik, Bang Frits, ini hasil kajian dari Bawaslu bagaimana, Bang, terkait dengan agenda pemaparan visi misi masing-masing calon presiden?
Ya, kalau kita kan ini kan berhubungan dengan peran daripada gugus tugas.
Bahwa memang ada metode kampanye yang sudah diperbolehkan.
Sedangkan metode kampanye melalui raport umum ataupun melalui iklan itu baru dapat dilaksanakan 21 hari sebelum masa tenang.
Artinya pada tanggal 23 Maret.
Nah, sekarang kan kemudian menjadi pertanyaan adalah apakah pemaparan visi misi Pak Jokowi di hari Minggu.
Serta Pak Prabowo di hari Senin.
Apakah itu bagian dari kampanye atau tidak?
Apakah itu merupakan sebuah pemberitaan atau tidak.
Apakah itu sebuah kampanye atau itu sebuah iklan?
Nah, itu kan harus menjadi sebuah kajian, Bang.
Dan saat ini memang kita akan merapatkan besok bersama dengan gugus tugas atas inisiatif Bawaslu.
Kita mengadakan pertemuan dengan KPU, Dewan Pers dan KPI untuk membahas apakah sudah ada dugaan pelanggaran yang terjadi.
Kenapa itu dibutuhkan?
Karena misalnya apabila ada pelanggaran administrasi yang terjadi.
Ini kan adalah lembaga penyiaran.
Maka KPI yang akan bertindak.
Kemudian apakah ini masuk pelanggaran administrasi kepada tim kampanyenya?
Ataukah ini sudah termasuk pelanggaran pidana kepada stasiun televisi?
Ataupun kepada tim kampanye ataupun kepada paslon itu sendiri.
Karena pelanggaran untuk kampanye di luar jadwal.
Ataupun di luar jadwal termasuk metode kampanye itu.
Sebagaimana dimaksud pasal 276 ayat 2 itu ada sanksi pidananya.
Baik, Bang Frits, itu kan artinya masih menunggu pertemuan bersama dengan gugus tugas yang lain.
Antara KPI, KPU, dan juga Dewan Pers mungkin.
Tapi kalau dari kajian mandiri Bawaslu menyikapi pemaparan visi misi ini,
Sudah masuk ke dalam ranah pelanggaran belum atau seperti apa?
Kami masih melihat itu sebagai dugaan pelanggaran.
Mas. Kan peran daripada gugus tugas kan memang dibentuk itu dalam niatnya.
Untuk sehingga dugaan pelanggaran tersebut bisa disepakati bersama.
Bahwa ternyata ini loh, karena kan dalam mengawasi kampanye kan bukan saja Bawaslu.
Bisa saja. Tapi juga ada Bawaslu dan juga gugus tugas.
Nah, jadi dari gugus tugas itulah nanti diskusi-diskusi yang terjadi di gugus tugas.
Berdasarkan kajian kami ya akan didapat apakah dugaannya ada.
Sehingga dapat dilanjutkan atau tidak ke tahap yang berikutnya.
Model pemaparan visi misi kemarin sudah kita lihat, masyarakat juga sudah melihat bersama.
Kalaupun ada pelanggaran, ini mengarahnya ke siapa dugaan itu?
Apakah kepada kandidat kah, kepada tim kampanye kah, atau kepada medianya kah, atau kepada siapa?
Kalau melihat pasal 492 kan sebenarnya gini, Mas.
Kalau melihat kampanye kan kita bisa melihat dua sisi.
Pertama, sisi dari materi yang disampaikan.
Apakah materi tersebut mengandung ujaran kebencian?
Apakah materi tersebut.
Melakukan ada unsur menghinanya atau ada unsur ingin untuk merubah undang-undang dasar.
Itu kan isi materinya.
Kemudian yang kedua adalah kapan itu dilaksanakan.
Di dalam jadwal atau di luar jadwal.
Ataupun sama yang ketiga adalah metode kampanyenya.
Apakah metode yang sudah diperbolehkan ataupun yang tidak diperbolehkan.
Jadi sebenarnya kalau kita melihat soal pelanggaran pasal 276 ayat 2.
Itu kemudian ada unsur pidananya 40.
Itu unsurnya adalah setiap orang.
Jadi bisa saja lembaganya, lembaga penyiarannya, bisa saja tim kampanye.
Baik, jadi kita masih harus menunggu besok ya.
Seperti apa keputusan dari hasil kajian gugus tugas.
Apakah besok sudah diputuskan atau masih akan dikaji lagi, Bang Frits?
Kalau berdasarkan peraturan Bawaslu, Bawaslu.
Itu memiliki waktu 7 hari sejak ditemukannya sebuah dugaan pelanggaran.
Ada waktu 7 hari sejak dugaan itu terjadi.
Baik, terima kasih Bang Frits.
Kita akan tunggu seperti apa nanti perkembangan terbaru.
apakah ada dugaan pelanggaran atau tidak
Terima kasih Frits Edward Siregar, anggota Bawaslu Republik Indonesia.